Gaikindo Indonesia International Auto Show kembali digelar tahun ini.
Brand produsen mobil dan sepeda motor dari 250 brand otomotif pun.
Berpartisipasi dalam pameran otomotif terbesar di Indonesia.
Ada 40 model kendaraan baru yang diluncurkan.
Lalu bagaimana suasana dan kendaraan baru apa saja yang menarik perhatian?
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama memiliki laporannya.
Mikido Indonesia International Auto Show 2018 kembali digelar.
Dan tadi pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Presiden Joko Widodo bersama Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Juga sudah datang untuk membuka acara yang bisa dikatakan setara dengan
Detroit Motor Show di Amerika Serikat dan juga Tokyo Motor Show di Jepang.
Gaikindo saat ini akan memperkenalkan sejumlah produk-produk terbaru.
Jadi tidak hanya memperkenalkan kendaraan-kendaraan sebagai kendaraan penumpang.
Ataupun alat transportasi semata.
Tetapi juga menjadi alat yang nanti menunjang kualitas manusia di masa yang akan datang.
Jadi tidak heran jika di sini ada sedikitnya 40 mobil baru.
Dan juga 8 motor baru yang akan diperkenalkan.
Beserta sejumlah mobil-mobil konsep bergaya futuristik ataupun masa depan.
Nah, misalnya jika bisa saya tunjukkan.
Ini adalah mobil elektrik yang bisa dilihat di belakang saya.
Ukurannya sangat kompak, yaitu Wuling E100.
Di mana Wuling sendiri adalah pabrikan dari Tiongkok yang pada tahun 2007.
Diperkenalkan di acara yang sama di GIIAS 2017.
Nantinya juga ada Toyota di sebelah sana yang langsung menelurkan tiga mobil konsep sekaligus.
Yang pertama adalah Toyota iConcept, iRide, dan juga iWalk.
Dan juga ada beberapa mobil-mobil elektrik lainnya.
Seperti dari Mercedes-Benz dan juga dari Honda, seperti itu.
Dan karena memang pemerintah saat ini juga sekaligus meluncurkan emisi Euro 4.
Di mana nanti standar emisi ini dikurangi.
Sehingga tidak banyak polusi ataupun gas buang dari kendaraan yang dibuang secara percuma.
Maka pemerintah juga telah menyiapkan regulasi.
di mana nantinya pada tahun dua ribu dua puluh lima
Mobil berenergi listrik ataupun berenergi alternatif ini sudah akan mulai ada di Indonesia.
Nah, untuk mengunjungi GIIAS 2018 sendiri,
Para pengunjung bisa langsung datang selama 10 hari diselenggarakan.
Sejak tanggal 2 Agustus sampai dengan tanggal 12 Agustus 2018.
Dan target pengunjung yang akan datang tidak jauh berbeda menurut versi Gaikindo.
Yaitu hampir sama dengan tahun 2017 lalu.
Yaitu antara 450.000 sampai dengan 500.000 pengunjung.
Dan total transaksi sekitar 7.
Triliun rupiah.
Dan bagi pengunjung yang datang,
Bisa membayarkan tiket sebesar Rp50.000 untuk hari biasa.
Dan juga Rp100.000 untuk weekend.
Albi Pratama, Jakarta.